Menteri Keuangan Sri Mulyani enggan berkomentar saat ditanya terkait kebijakan pemerintah memotong gaji pekerja 3% untuk Tapera.
Sri Mulyani hanya menjawab akan menjelaskan besok di konferensi pers.
Sri Mulyani tak menggubris saat dikonfirmasi bentuk tata kelola yang akan dilakukan BP Tapera atas dana yang dikumpulkan.
Sri Mulyani menjawab akan menjelaskan di konvers Jumat besok.
Sebelumnya, Sri Mulyani dan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono masuk dalam jajaran Komite BP Tapera yang berfungsi merumuskan kebijakan umum dan strategi pengelolaan Tapera.